Langkah pertama untuk lupain dia, bakar barang dari dia.
Hadirnya banyak film komedi sepanjang tahun 2016 menunjukkan bahwa genre ini masih menjadi favorit masyarakat Indonesia.
Di awal tahun 2016, khususnya di bulan Maret, sebuah film hadir berjudul Comic 8 Casino Kings Part 2.
Di film pertamanya tahun lalu, film ini berhasil meraih 1,2 juta penonton.
Dan kembali mereka mengulang sukses di film keduanya dengan raihan penonton sebanyak 1,8 juta.
Dibintangi oleh Raditya Dika, film ini sukses menembus 1,6 juta penonton.
Meskipun pada penayangannya saat libur Lebaran kemarin harus bersaing dengan film nasional lainnya seperti Rudy Habibie.
Siapa yang tidak kenal dengan Warkop DKI?
Film teranyar gubahan Falcon Pictures ini saat ini tengah merajai 700 layar bioskop di seluruh Indonesia.
Bahkan ini membuat eksibitor perfilman Indonesia terpaksa menggulung film-film Hollywood.
Untuk mengantisipasi lonjakan penonton yang penasaran seperti apa film Jangkrik Bos ini. Yang
Trailernya gitu, trailer dan poster gitu. Nah, orang ngeliat trailernya menarik atau enggak nih gitu ya. Mereka akan nonton apa enggak ditentukan di trailer itu gitu. Trailernya nggak berhasil ya enggak gitu. Nah, ini
Waktu lagi bikin Comiket ya mungkin orang melihat di situ ada story-nya kuat, ada komedinya kuat, ada pemainnya yang stand up comedy yang lagi tren gitu kan.
Semuanya sih, dari semua itu jadi satu film gitu kan. Jadi good scenario, good cast, good movie execution gitu dan good promotion.
Gencarnya promosi menjadi salah satu kunci untuk mengantarkan kesuksesan sebuah film.
Misalnya di film Jangkrik.
Sendiri, mereka telah mengeluarkan biaya promosi sebesar 15 miliar rupiah.
Namun, pada akhirnya promosi melalui mulut ke mulut jauh lebih efektif untuk mengantarkan penonton pergi ke bioskop.
Saya Gria Putri, Jakarta.